Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia menyatakan hampir 10% selang pompa ataupun nozzle yang dipasang di SPBU DKI Jakarta.
Menyalurkan bahan bakar minyak dengan takaran yang tidak tepat.
Temuan ini membuktikan slogan pasti pas yang biasanya selalu saja didengungkan oleh PT Pertamina ternyata tidak berlaku di semua SPBU.
Penelitian YLKI dilakukan pada 22 September hingga 27 Oktober 2016 di 229 nozzle yang tersebar di 48 SPBU di Jakarta.
Hasilnya, 20 nozzle atau 8,73% dari jumlah sampel diketahui menyalurkan BBM dengan takaran yang tidak tepat.
Berarti tidak terbukti pasti pasnya ya.
YLKI menemukan 14 dari 20 nozzle bermasalah tersebut menyalurkan BBM dengan takaran yang kurang dari angka seharusnya.
Sebaliknya, 6 nozzle sisanya kedapatan menyalurkan BBM dengan takaran berlebih.
Dalam pernyataannya kepada cnnindonesia.com, anggota staf peneliti YLKI, Natalia Kurniawati mengungkapkan tidak tepatnya takaran bisa menimbulkan kerugian baik bagi konsumen maupun pengusaha.